Presiden Joko Widodo memuji kerja keras pemain timnas Indonesia dalam pertandingan lawan Argentina di ajang FIFA Matchday Gelora Bung Karno, Jakarta, Senin malam.
Walau Indonesia takluk 2 gol, Joko Widodo mengapresiasi Indonesia yang mampu bertahan melawan Argentina yang memiliki peringkat teratas di ranking FIFA.
Dalam laga FIFA Matchday, Indonesia harus rela takluk 2 gol tanpa balas melawan Argentina.
Menurut Joko Widodo, walau berada di urutan 149, Indonesia mampu mengimbangi Argentina yang berada di posisi peringkat teratas di FIFA.
Presiden melihat di awal pertandingan timnas Indonesia masih terlihat nervous.
Namun di babak kedua, Timnas Indonesia dapat mengimbangi dengan baik dan berharap agar ini menjadi pengalaman serta evaluasi bagi Timnas Indonesia.
Pemain-pemain kita ini luar biasa.
Harus kita lihat loh ya, Argentina itu ranking pertama dan kita di ranking berapa?
Tapi bisa mengimbangi, mengimbangi meskipun kita kebobolan dua, tapi saya lihat bisa mengimbangi.
Dan ini saya kira kita harapkan ini awal kebangkitan persepak bolaan Indonesia.
Dengan klub yang punya ranking lebih tinggi dari kita, kayak kemarin dengan Palestina.
Kemudian ini dengan Argentina sekali lagi ranking pertama, kita 149.
Masih hanya kebobolan dua luar biasa.